Amerika Serikat menggelar latihan militer udara bersama dengan Korea Selatan.
Dengan tujuan sebagai ajang pamer kekuatan militer dalam menghadapi ancaman nuklir dan rudal Korea Utara.
Menanggapi hal itu, pemerintah Korea Utara menyatakan latihan perang ini telah mendorong situasi.
Ia disebutnya sebagai garis merah ekstrim.
Mengancam mengubah Semenanjung Korea menjadi gudang perang besar dan zona perang kritis.
Amerika Serikat dan Korea Selatan menggelar latihan militer udara bersama pada Rabu.
Menurut Kementerian Pertahanan Korea Selatan,
Latihan udara itu menggunakan pesawat pembom berat B-1B, pesawat siluman F-22, serta F-35.
Pemerintah Korea Selatan menyebut latihan udara gabungan itu bertujuan untuk menunjukkan kemampuan militer kedua negara.
Dalam menanggapi ancaman nuklir dan rudal, terutama dari Korea Utara.
Menanggapi hal ini, Kementerian Luar Negeri Korea Utara melalui kantor berita KCNA menyatakan.
Latihan militer udara Amerika Serikat dan Korea Selatan telah mendorong ke situasi.
Yang disebut sebagai garis merah ekstrim dan mengancam mengubah Semenanjung Korea.
Menjadi gudang perang besar dan zona perang kritis.
Korea Utara juga menyatakan tidak tertarik dengan perundingan apa pun.
Selama Amerika Serikat menerapkan kebijakan bermusuhan dengan Korea Utara.
Sebelumnya pada Selasa, Menteri Pertahanan Amerika Serikat Lloyd Austin berkunjung ke Seoul, Korea Selatan.
Dalam pertemuannya dengan Menteri Pertahanan Korea Selatan Lee Jong-sup, Austin berjanji untuk memperluas latihan militer.
Dan mengerahkan aset strategis seperti kapal induk dan pembom jarak jauh untuk melawan pengembangan senjata nuklir Korea Utara.
Dan mencegah terjadinya perang.
Pasca Perang Korea yang berakhir dengan gencatan senjata pada 19
Amerika Serikat mendirikan pangkalan militer di Korea Selatan.
Di mana lebih dari 28.500 tentaranya berbasis di sana.
Sementara tahun lalu, Korea Utara melakukan sejumlah uji coba rudal balistik yang telah dilarang oleh Dewan Keamanan PBB.
Di mana sebagian besar uji coba rudal itu mengarah ke Korea Selatan dan Jepang.